Satu keluarga yang terdiri dari ayah, ibu, dan anak ditemukan meninggal dunia di sebuah rumah di Magelang, Jawa Tengah, Senin kemarin.
Dari hasil penyelidikan, terungkap bahwa sebelumnya pelaku sempat berusaha untuk membunuh korban dengan racun namun gagal.
Apakah tersangka sudah lama berencana membunuh keluarganya?
Kita akan bahas bersama PLT Kapolres Magelang AKBP Muhammad Sajarot Zakun.
Selamat malam Pak, terima kasih sudah bergabung bersama kami malam ini.
Pak, kalau kita lihat dari hasil pemeriksaan polisi, tersangka merasa sakit hati.
Apakah memang tersangka sudah lama berencana untuk membunuh keluarganya?
Iya, berdasarkan keterangan yang disampaikan oleh yang bersangkutan, bahwasanya memang benar.
Yang bersangkutan menerangkan sakit hati karena beban keluarga yang saat ini ditanggung oleh yang bersangkutan sendiri.
Sedangkan kakak perempuannya yang mana sudah tidak bekerja lagi itu tidak diberikan tanggungan atau beban untuk membantu memenuhi kebutuhan keluarga.

Iya, sepertinya ini sudah direncanakan sejak lama.
Karena kejadian ini adalah kejadian yang kedua, yang mana kejadian pertama yang bersangkutan telah melakukan percobaan pembunuhan.
Dengan memasukkan zat kimia yang mana itu bersifat racun yang dapat mengakibatkan orang meninggal dunia.
Namun karena dosisnya terlalu sedikit atau rendah, sehingga tidak menyebabkan korban yang meminum meninggal dunia.
Sedangkan untuk percobaan yang kedua, yang mana dilakukan pada hari Senin kemarin,
Dosis yang dicampurkan atau dilarutkan dalam minuman teh yang disediakan setiap pagi oleh orang tuanya itu dilebihkan daripada yang sebelumnya.
Sehingga hal ini mengakibatkan korban meninggal dunia. Demikian. Oke.
Oke, pada percobaan pertama tidak berhasil begitu ya.
Bahwa tadi dikatakan bahwa terlalu sedikit dituangkan racunnya begitu.
Tapi apa apa yang saat itu dirasakan oleh para korban?
Apakah memang hanya sedikit saja juga efeknya karena racun yang diberikan juga cuma sedikit?
Iya, berdasarkan informasi yang kami dapat dari beberapa saksi korban yang sempat juga meminum minuman yang pertama.
Yakni berupa es dawet yang telah dicampuri oleh zat kimia tersebut.
Namun ini tidak sampai mengakibatkan saksi meninggal dunia.
Sedangkan pada korban yang pada percobaan yang kedua itu meminum teh yang sudah disiapkan oleh ibunya yang setiap hari.
Dengan dilarutkan zat kimia dengan dosis yang dilipat gandakan.
Inilah yang mengakibatkan korban meninggal dunia karena keracunan.
Oke, apakah pada percobaan pertama lalu itu tidak ada kecurigaan begitu mengingat
Mungkin adalah ada beberapa orang yang merasakan efek.
Muntah-muntah seperti yang Bapak katakan begitu, tapi sang pelaku atau tersangka ini justru tidak merasakan hal itu.
Ya, pada saat itu mungkin tidak ada kecurigaan.
Namun setelah mengetahui adanya kejadian yang kedua ini,
Beberapa saksi korban yang saat itu juga sempat meminum minuman es dawet.
Membenarkan bahwa saya meyakinkan bahwa saya yang kemarin yang bersangkutan juga sempat akan menjadi korban.
Meminum minuman yang telah dicampur.

Kalau kita bicara mengenai tadi diberikan racun atau zat kimia.
Apakah memang zat kimia yang diberikan kepada minuman
Kalau kita bicara pada hari pertama Rabu pekan lalu, yaitu es dawet.
Ini tidak menimbulkan rasa, efek, dan juga yang lainnya begitu terhadap minuman yang dituangkan, Pak?
Ya, efeknya seperti yang tadi kami jelaskan, bahwasanya mengalami muntah-muntah dan mual.
Namun untuk mungkin kondisi para saksi yang saat ini saksi ya.
Itu masih memiliki daya tahan tubuh yang kuat sehingga reaksi daripada racun ataupun efeknya.
Itu tidak begitu dahsyat seperti yang terjadi pada korban yang meninggal dunia.
Oke, berarti bisa dibilang bahwa racun yang digunakan adalah tidak merubah warna.
Bau ataupun rasa dari minuman sehingga tidak ada kecurigaan pada saat itu.
Betul, betul Mas. Betul Mas. Memang zat kimia yang kami temukan tidak berbau dan tidak ada rasa.
Oke, baik. Pak, ini kalau kita bahas adalah salah satu saksi yang diperiksa oleh polisi, asisten rumah tangga.
Yang telah lama bekerja di rumah tersangka.
Dari hasil pemeriksaan, apakah memang tersangka ini sering bertengkar dengan korban?
Selama beberapa waktu terakhir atau seperti apa, Pak?
Iya, sempat saya sendiri yang secara langsung menginterogasi atau mewawancarai.
Daripada saksi yang mana bekerja sebagai asisten rumah tangga.
Yang bersangkutan menjelaskan selama bekerja di sana kurang lebih 15 tahun.
Tidak pernah ada hal-hal yang mencurigakan sampai terjadinya kecekcokan.
Perkelahian di dalam rumah tangga tersebut.
Ya, pada intinya rumah tangga tersebut atau keluarga tersebut baik-baik saja di mata masyarakat yang ada.
Oke, oke. Tadi Bapak katakan juga pada pekan lalu, hari Rabu.
Juga perencanaan pembunuhan sudah dilakukan dengan es dawet begitu ya.
Ini kan diberikan ke beberapa orang termasuk saksi yang diperiksa.
Apakah asisten rumah tangga termasuk diberikan juga dari es dawet tadi, Pak?
Tidak, tidak termasuk.
Berarti bukan target pembunuhan untuk asisten rumah tangga tadi ya Pak?
Baik, kalau kita bicara soal
Karena yang menjadi.
Yang menjadi sasaran daripada tersangka sendiri adalah orang tua dan kakak kandungnya sendiri.
Oke, baik. Kalau kita bicara soal racunnya, Pak.
Ini tadi dikatakan bahwa racunnya tidak mengubah rasa, tidak mengubah warna, tidak mengeluarkan bau.
Dan segala macam dari informasi yang kami dapatkan, pelaku membeli racun ini secara online begitu.
Apakah memang ini jenis racun yang bisa dijual bebas atau seperti apa, Pak?
Ya, memang yang bersangkutan mendapatkan barang tersebut itu belanja secara online.
Hal inilah yang sedang kami.
Selidiki bagaimana yang bersangkutan bisa membeli hal tersebut secara online.
Apakah zat kimia ini bisa diperjualbelikan secara bebas atau terbatas, ini sedang kami dalami. Demikian, Mas.
Oke, berarti ada rencana untuk mengembangkan kasus ini, menjerat penjual racun jika memang racun tersebut seharusnya tidak dijual secara bebas.
Iya, nanti kita lihat hasil penyidikan kami, bahwasanya nanti kita akan kembangkan kasus ini.
Tidak hanya berhenti pada yang bersangkutan.
Apabila ada pihak-pihak lain yang terkait sampai dengan adanya terjadinya kejadian ini, pasti akan kita proses lebih lanjut.
Oke, baik. Ini kan otopsi juga sudah dilakukan. Bagaimana hasil dari autopsi korban, Pak? Apa saja yang ditemukan?
Iya, berdasarkan keterangan dari Kabiddokkes Polda Jawa Tengah yang melakukan otopsi terhadap jenazah korban yang meninggal dunia kemarin, yang mana
Dilakukan sampai dengan malam tadi dan langsung dilakukan persemayaman dan korban juga dikubur.
Bahwasanya diketemukan seperti luka bakar di saluran tenggorokan, lambung, dan inilah ciri-ciri korban yang meninggal karena keracunan.
Oke, baik. Kita akan menunggu bagaimana perkembangan kasus ini. Terima kasih sudah bergabung bersama kami, PLT Kapolres Magelang, AKBP Muhammad.